Depresi global tahun 1930-an. Pemerintah Indonesia tak tinggal diam.
Sejumlah jurus pemulihan ekonomi nasional dikeluarkan.
Upaya memulihkan ekonomi dilakukan dengan mengambil kebijakan fiskal dan moneter yang komprehensif. Untuk mempersiapkan masa depan, sehingga eksekusinya mungkin membutuhkan
Di samping itu, pemerintah mengalokasikan dana APBN sebesar Rp695,2 triliun.
Pemerintah juga berusaha menggerakkan dunia usaha melalui pemberian insentif.
Atau stimulus kepada UMKM. Di Jakarta
Selain itu, untuk mendorong daya beli masyarakat,
Pemerintah menganggarkan 172,1 triliun rupiah.
Dana ini disalurkan melalui bantuan langsung tunai, kartu prakerja, dan sebagainya.
Apakah upaya pemerintah Indonesia mampu memutar roda ekonomi di kala pandemi?
Insight with Desi Anwar membahasnya bersama menteri-menteri terkait.
Dengan program pemulihan ekonomi nasional.
Perubahan ini semua sektor.
Ini bukan cuma pemulihan tetapi percepatan.
Dampak pandemi COVID-19 terhadap ekonomi nasional sudah terasa sangat besar.
Bahkan laju ekonomi Indonesia di kuartal kedua tahun 2022.
Berbagai upaya dilakukan pemerintah untuk menggerakkan roda ekonomi.
Agar tidak terjerumus ke jurang resesi.
Seperti membentuk Komite Penanganan COVID-19 dan Pemulihan Ekonomi Nasional.
Pemberian stimulus bagi pelaku usaha terutama UMKM.
Serta bantuan sosial bagi masyarakat yang terdampak COVID-19.
Kenapa bantuan-bantuan ini diberikan?
Kita harapkan stimulus untuk ekonomi kita, terutama yang menengah bawah.
Bisa diberikan sehingga ada daya beli di sana.
Konsumsi domestik kita juga akan naik.
Sehingga kita harapkan pertumbuhan ekonomi secara nasional.
Ini akan tumbuh.
Lebih baik dari kuartal yang kemarin.
Menteri Keuangan periode 2010-2013 Agus Martowardoyo.
Menyatakan, di tengah pandemi COVID-19.
Kesehatan dan ekonomi adalah dua hal prioritas.
Yang harus dilaksanakan secara seimbang dan harmonis.
Selain itu, Agus juga meminta pemerintah merangkul pelaku bisnis.
Akademisi, organisasi kemasyarakatan.
Dan organisasi keagamaan dalam langkah pemulihan ekonomi.
Sektor bisnis yang besar dan menengah.
Mereka tidak mengalami kondisi.
seperti di tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh tujuh seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan
Dan pebisnis itu tahu apa yang mesti dilakukan.
Kalau situasi sedang mengalami perubahan.
Jadi mereka harus dirangkul untuk sama-sama kita melakukan inisiatif.
Untuk menjaga sosial ekonomi Indonesia.
Program Pemulihan Ekonomi Nasional.
Dijalankan untuk menghindari kontraksi lebih dalam.
Dan memulihkan sisi permintaan.
Seperti konsumsi, investasi, dan ekspor.
Serta sisi penawaran atau produksi.
Langkah ini diharapkan dapat memberikan dampak baik.
Pada pertumbuhan ekonomi di semester kedua.
Sehingga kinerja pertumbuhan ekonomi tahun 2020.
Iya, pemerintah telah menyampaikan RUU.
Tentang APBN tahun anggaran 2000.
Dan nota keuangan untuk dilakukan pembahasan bersama DPR.
Pada tanggal 14 Agustus yang lalu.
tahun dua ribu dua puluh satu menjadi masa yang sangat berharga
Menjadi masa yang penting.
Dalam proses akselerasi pemulihan ekonomi nasional.
Dari dampak pandemi COVID-19.
Sekaligus menjadi momentum untuk melanjutkan.
Lalu bagaimana upaya pemerintah Indonesia?
Untuk menahan perekonomian dari penurunan yang lebih dalam.
Dan juga mempercepat pemulihan ekonomi.
Sudah bergabung bersama saya melalui aplikasi Zoom.
Menteri Keuangan Sri Mulyani Indrawati.
Halo Bu Ani, apa kabar Bu Menteri?
Pasti sibuk sekali.
Kita sekarang melakukan social distancing lewat Zoom.
Nah, ini sudah ada RAPBN untuk 2021, Mbak Ani.
Kelihatannya cukup dibanding dengan sekarang cukup optimis.
Pertumbuhan diperkirakan akan antara 4,5 sampai 5,5%.
Tapi perjalanan ke sana pasti masih panjang.
Nah, kita tentu saja ingin mengetahui strategi ke depan seperti apa.
Tapi sebelumnya, how do you rate ya the current health of our economy?
Bagaimana kesehatan perekonomian Indonesia?
Kita pernah dulu tahun 1998 karena faktor eksternal juga memasuki krismon.
Bagaimana kita sekarang dibanding dengan dua krisis perekonomian atau krisis finansial yang sekarang ini?
Ya, terima kasih, Desi.
Sebetulnya kalau kita bandingkan dengan dua krisis sebelumnya.
97, 98, dan 2008, 2009, tentu triggernya berbeda.
Kalau tahun 97-98 adalah contagious yang berasal dari tadinya negara Thailand, Korea, dan kemudian ke kita.
Dan juga itu driven by pertama kali karena adanya perubahan nilai tukar karena Indonesia waktu itu masih mengadopsi nilai tukar yang tetap atau fix.
nah itu yang terjadi seribu sembilan ratus sembilan puluh enam
Jadi purely nilai tukar.
Exchange rate yang kemudian masuk contagious menjadi masalah perbankan dan keuangan, kemudian menjadi masalah ekonomi sosial politik.
Tahun 2008-2009 Lehman Brothers itu adalah juga lembaga keuangan di Amerika yang mengalami kebangkrutan yang kemudian terjadi menjadi sistemik di Amerika.
Namun ripple efeknya sampai ke Indonesia dalam bentuk lagi-lagi tekanan terhadap nilai tukar, terhadap surat berharga negara waktu itu.
Dan juga dari sisi capital flow, capital outflow terjadi.
Nah, tahun ini yang terjadi adalah krisis yang di-trigger oleh masalah kesehatan, COVID, dan masih berlangsung.
Artinya, penyebab utamanya adalah ada ancaman terhadap kesehatan dan jiwa manusia kalau mereka saling berinteraksi secara fisik.
Makanya kita hari ini pun interview melalui Zoom karena kita tidak melakukan interaksi secara fisik.
Nah, dalam situasi seperti
Ini.
Masalah kesehatan ini kemudian merembet menjadi masalah ekonomi.
Karena orang tidak bisa berinteraksi, maka seluruh kegiatan ekonomi menjadi sangat terkendala.
Konsumsi menurun tajam, investasi kemudian berhenti.
Dan pada saat WHO mengumumkan pandemik itu pada bulan Maret, seluruh dunia mengalami kepanikan.
Makanya pada bulan-bulan Maret, April hingga bahkan awal Mei terjadi gejolak capital outflow.
Dari negara-negara berkembang dan emerging.
Dampaknya kalau dari sisi indikator ekonomi menjadi mirip.
Karena nilai tukar tertekan, surat berharga negara juga dalam hal ini mengalami kenaikan yield.
Dan terjadi capital flight sampai mencapai lebih dari 140 triliun hanya dalam waktu kurang dari satu bulan.
Ini tentu menimbulkan potensi terhadap kondisi stabilitas sistem keuangan.
Dan tentu juga dari sisi kondisi ekonominya sendiri.
Nah, inilah yang sedang dihadapi.
Jadi lebih multiple dibandingkan tahun 9798 dan 2008 2009.
Karena kalau kita fokus hanya ngomongin tentang ekonominya saja,
Apakah itu dari sisi sistem keuangan, apakah itu dari sisi growth.
Namun selama kondisi kesehatannya belum teratasi,
Dia akan menjadi kendala yang terus menarik ekonomi ke bawah.
Inilah yang mungkin menjadi tantangan yang jauh lebih rumit dibandingkan pada masa krisis sebelumnya.
Karena krisis sebelumnya kita fokus memperbaiki dari neraca keuangan.
Kemudian kita membuat counter cyclical.
Maka terjadilah reaksinya, yaitu dari sisi kegiatan ekonomi kemudian mulai meningkat lagi.
Kalau sekarang diberikan counter cyclical selama orang tidak berinteraksi.
Ya kegiatan ekonominya akan tetap akan mengalami tekanan.
Ini yang menjadi tantangan yang jauh lebih rumit. Iya, Mbak Ani.
Ini jadi berarti ada implikasi terhadap jangka waktu untuk pemulihan.
Misalnya kalau vaksinnya itu baru ditemukan tahun depan dan.
Ini bisa lebih lama atau bisa lebih cepat ini?
Ada yang mengatakan ini mau bisa V ya bouncingnya atau U atau L.
Ini kira-kira bagaimana untuk prospek Indonesia ke depan?
Kalau situasinya hanya technical economy.
Biasanya sesudah mereka mengalami kontraksi.
Lebih mudah atau posibilitasnya untuk merecover dalam bentuk pemulihan ekonomi dengan growth yang relatif tinggi itu bisa terjadi.
Namun karena penyebabnya adalah kesehatan,
Maka selama interaksi manusianya tadi tidak bisa dikembalikan dalam situasi normal tadi yang disebut subject to.
Vaksin, subject to apakah ada disiplin sosial.
Sehingga penyebaran tidak makin meningkat.
Sehingga kemudian terjadi kenaikan jumlah pasien yang kemudian menjadi tekanan terhadap rumah sakit.
Ini semuanya akan menjadi bayang-bayang atau menjadi faktor penekan kembali.
Sehingga kalau mau menjadi V-shape.
Akan tidak mungkin, yang kemungkinan terjadi adalah waktu dia recover.
Dia mungkin dalam situasi konsolidasi dulu sampai kondisi kesehatannya menjadi relatif lebih bisa terkendali.
Nah, oleh karena itu,
Di dalam kita bicara tentang pemulihan ekonomi.
Memang di dalam Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2020.
Atau Perpu nomor 1 2020 kemarin.
Waktu pemerintah bereaksi atau melakukan respons terhadap ancaman COVID ini dengan mengeluarkan Perpu nomor 1.
Kita membayangkan akan ada 3 tahun masa untuk benar-benar menghadapi COVID ini.
Dan kemudian mulai mendekati kepada normalisasi.
sebelum terjadi apa yang disebut recover secara penuh.
Namun kalau di dalam bahasa biasa.
Nampaknya orang hanya melihat katakanlah dari sisi growth.
Kalau growth itu bisa terjadi reaksi teknikal.
Jadi kalau habis negatif dia bisa positif.
Apabila kondisinya relatif bisa dikelola.
Namun kalau kita bicara tentang sustain growth dan normalisasi,
Itu mungkin sesuatu yang membutuhkan waktu hingga sampai 2 tahun.
Bahkan 3 tahun di dalam Perpu kita.
Jadi kita 2020, 2021, dan 2022.
Itu masa kita untuk dari mulai terkena COVID.
Kemudian merespons konsolidasi.
Dan sampai kita melakukan normalisasi.
Pandemi COVID-19 yang menghantam berbagai sendi kehidupan.
Membuat lesu perekonomian global.
Di tanah air, pelaku usaha mikro, kecil, dan menengah UMKM.
Serta industri kreatif menjadi kelompok yang paling terdampak.
Presiden Joko Widodo pun mengampanyekan Gerakan Nasional Bangga Buatan Indonesia.
Sebagai upaya menyelamatkan ekonomi dalam negeri yang juga ditumpu oleh UMKM.
dalam kondisi seperti ini
Dalam kondisi seperti ini,
Kita harus mampu bertumpu pada kekuatan kita sendiri.
Berdiri di atas kaki sendiri.
Kita harus mampu menyelesaikan masalah dan tantangan kita sendiri.
Tantangan di bidang kesehatan maupun tantangan di bidang sosial ekonomi.
Presiden melalui kementerian terkait terus mendorong.
Agar UMKM tetap bertahan dalam masa sulit.
Dengan melakukan pemasaran secara digital.
Berbagai stimulus ekonomi juga digulirkan pemerintah.
Untuk memberikan angin segar bagi pelaku usaha.
Di masa pandemi,
Platform e-commerce terbukti membuka ruang.
Bagi para pelaku UMKM untuk tetap meraup untung.
Masa krisis tak harus disikapi pesimistis.
Kemampuan pengusaha kecil dan menengah.
Untuk beradaptasi dengan teknologi.
Dan jeli melihat peluang.
Tentunya bisa menjadi solusi di tengah pandemi.
Presiden Joko Widodo pada pertengahan bulan Mei lalu.
Meresmikan Gerakan Nasional Bangga Buatan Indonesia.
Gerakan ini merupakan wujud dukungan.
Untuk usaha mikro kecil menengah Indonesia.
Yang tentu saja terkena dampak oleh pandemi COVID-19.
Nah, untuk membahas lebih banyak mengenai
Gerakan Nasional Bangga Buatan Indonesia ini.
Dan seperti apa ya penerapannya?
Saya telah tersambung melalui aplikasi Zoom.
Dengan Menteri Perindustrian Agus Gumiwang Kartasasmita.
Dan juga dengan Direktur Hubungan Kelembagaan dari BNI.
Apa kabar dan juga Pak Sis.
Pak Agus, mungkin saya mulai dengan Bapak ya.
Karena kalau kita lihat ini dampak yang paling terasa.
Akibat COVID-19 ini selain kesehatan tentu saja.
Kepada perekonomian kita.
Bisa dikatakan roda perekonomian ini seluruh dunia.
Bukan saja di Indonesia.
Itu menjadi lamban.
Di mana dari segi demandnya menurun.
Supply-nya juga menurun.
Karena kegiatan dan aktivitas ekonomi itu dibatasi.
Dengan adanya berbagai macam social distancing, lockdown, dan lain sebagainya.
Dan di Indonesia tentu saja mau tidak mau.
Karena pelaku ya industri utama kita itu rata-rata adalah industri kecil.
Dan ini paling sangat terdampak.
Saya lihat ini masing-masing negara mau tidak mau harus bangkit sendiri.
Harus menciptakan kegiatan dan aktivitas yang tidak tergantung kepada impor.
Gerakan Bangga Buatan Indonesia.
Kalau dari Kementerian Perindustrian.
Pak Agus, silahkan bagaimana penerjemahannya dari gerakan ini.
Dan apa kira kira strategi yang sudah disiapkan oleh perindustrian?
Baik, terima kasih Mbak Desi, Pak Sis.
Tentu seperti apa yang tadi disampaikan oleh Mbak Desi.
Kita semua harus menyadari bahwa pandemi ini.
Dialami oleh sebagian besar negara di dunia.
Sehingga tentu semua atau masing-masing negara di dunia disibukan.
Secara masing-masing dalam rangka mereka bisa survive.
Baik itu kondisi ekonominya maupun kesehatannya di tengah-tengah pandemi ini.
Ketika kita bicara mengenai perekonomian.
Kita bisa lihat dari berbagai macam data dan sangat konsisten dari tahun ke tahun.
Menunjukkan bahwa kontribusi dari sektor industri manufaktur terhadap PDB.
Itu selalu paling tinggi.
Yang saya sampaikan paling tinggi itu nomor satu.
Bukan nomor 2, bukan nomor 3.
Dari sektor industri pengolahan untuk PDB.
Nah, tentu ketika kita menghadapi pandemi COVID-19 ini,
Salah satu permasalahan yang utama adalah demand side yang.
Yang sedang sangat lemah.
Dan tentu juga kemudian berpengaruh terhadap kekuatan dari cash flow.
Dari masing-masing industri.
Nah, ini yang kemudian yang menjadi strategi.
Yang menjadi fokus dari pemerintah pusat untuk membantu ya industri kecil dan industri menengah.
Agar mereka tidak semakin terpuruk.
Termasuk membantu memberikan bantuan-bantuan untuk memperkuat cash flow yang ada di masing-masing perusahaan.
Nah, untuk kita mendorong demand side,
Agar market yang sedang terbatas ini bisa dinikmati oleh produk-produk lokal.
Atau disuplai dari industri dalam negeri.
Yang termasuk di dalamnya adalah.
Tentu yang pertama dalam rangka kita bisa mencapai itu.
Yang pertama, pemerintah pada tanggal 14 Mei yang lalu.
Bapak Presiden sudah meluncurkan gerakan yang disebut dengan BBI.
Nah, dari kami BBI ini ada dua pengertian.
Yang pertama adalah.
Dia berarti bangga buatan Indonesia.
Yang kedua, setelah Bangga Buatan Indonesia,
Masyarakat juga diharapkan belanja buatan Indonesia.
Jadi BBI yang pertama adalah Bangga Buatan Indonesia.
BB yang kedua adalah belanja buatan Indonesia.
Nah, kampanye Bangga Buatan Indonesia.
Dalam konteks Kementerian Perindustrian yang kemarin telah kami launch.
Adalah kampanye yang kita sebut dengan.
Semuanya ada di sini.
Dan ini saya kira Mbak Desi.
Merupakan hal yang sangat penting untuk diketahui oleh masyarakat.
Bahwa sesungguhnya produsen-produsen kita.
Industri dalam negeri kita.
Sudah bisa memproduksi apa pun.
Sektor apa pun, produk-produk apa pun itu semua sudah bisa diproduksi oleh kita.
Sekarang bagaimana mereka produsen-produsen itu.
Bisa memasarkan produksinya ke market.
Atau penetrasi ke market Indonesia itu sendiri.
Termasuk dan khususnya IKN.
IKM ini merupakan satu tulang punggung dari perekonomian nasional.
Oleh sebab itu sejak awal memang.
Sejak awal COVID hadir di Indonesia.
Itu menjadi perhatian khusus bagi pemerintah.
Kami memberikan banyak sekali stimulan-stimulan.
Agar mereka tidak semakin terpuruk dan bisa rebound.
Tadi sudah dijelaskan ya.
Peran dari sektor perindustrian untuk menggeliatkan.
Dan juga memajukan industri kecil.
Lewat lebih banyak lagi ya.
Membeli, belanja dan memproduksi buatan Indonesia.
Kalau dari segi perbankan.
Karena biasanya kalau kita bicara industri itu.
Apalagi kecil menengah itu.
Perkreditan, fasilitas perbankan.
Dan lain sebagainya itu diperlukan.
Ya, terima kasih Mbak Desi.
Pertama, bagaimana peran BNI dalam mendukung gerakan PBI.
Ini adalah bagaimana kita mensosialisasi pada masyarakat.
Tentang Gerakan Bangga dengan Produk Indonesia atau BBI ini.
Jadi perlu sosialisasi ya.
Apa saja bentuknya?
Sosialisasi.
Websitenya Bank BNI.
Kemudian yang kedua adalah.
Kemudian juga melalui Twitter.
Ini yang kita lakukan.
Melalui media-media yang lainnya untuk.
Melakukan sosialisasi tentang GBI ini.
Kemudian yang kedua adalah.
Bagaimana kita mendukung program bangga dengan produk Indonesia ini adalah.
Kita melakukan semacam pameran-pameran.
Yaitu dengan mengadakan pameran fashion.
Yang pada bulan Februari yang lalu kita menyelenggarakan Fashion Rhapsody.
Ini adalah mengangkat tema harmoni bumi.
Yaitu tentang lingkungan.
Di situ kita bekerja sama dengan para desainer-desainer lokal.
Yang bagaimana kita memanfaatkan bahan bahan daur ulang ini menjadi satu produk.
Yang kita bisa pasarkan.
Dan selain itu juga support dari Bank BNI.
Itu adalah banyak kegiatan-kegiatan.
Yang kaitannya dengan produk produk lokal unggulan Indonesia.
Dan selain itu.
BNI tentu sebagai peran mediasi perbankan.
Kami juga melakukan pembiayaan-pembiayaan.
Dan kami ternyata masih terus berupaya terus.
Untuk melakukan pembiayaan-pembiayaan UMKM ini.
Di mana selama ini kita ketahui bahwa 5 tahun terakhir.
CAGR kita.
Ini adalah menurut kami adalah sangat luar biasa di dunia perbankan, bisa menambah debitur 32% growth selama 5 tahun CAGR-nya ya, dan volumenya pembiayaannya 16% per tahun atau CAGR-nya. Demikian, Mbak Desi. Sebagai bagian
Diharapkan bisa memberikan kontribusi.
Juga telah menyepakati kebijakan travel corridor dengan tiga negara.
Di antaranya Tiongkok, Korea Selatan, dan Uni Emirat Arab.
Namun travel corridor baru mengutamakan kunjungan pejabat negara asing.
Diplomat, dan pebisnis dari sektor primer.
Sedangkan kunjungan wisata belum menjadi prioritas.
Demi mempererat kerjasama bilateral dan multilateral.
Di tengah tantangan pandemi COVID-19.
Indonesia terus berusaha menjembatani perbedaan antar negara.
Meskipun pandemi menyebabkan semua negara melakukan refocusing politik luar negeri,
Pemulihan ekonomi yang melibatkan negara-negara sahabat.
Tentunya harus mengutamakan faktor kesehatan dan keamanan.
Bagi seluruh rakyat Indonesia.
Pandemi COVID-19 telah membawa embusan angin.
Perubahan yang drastis menyapu negara-negara di seluruh dunia.
Untuk menyesuaikan diri dengan kebiasaan baru.
Tidak ada negara yang bisa menghindari dampak pandemi COVID-19 ini.
Lalu apa saja usaha yang dilakukan oleh pemerintah Indonesia?
Dalam berdiplomasi menangani COVID-19.
Saya sudah tersambung bersama Menteri Luar Negeri.
Retno Marsudi melalui sambungan Zoom.
Baik, sehat-sehat selalu.
Penting menjaga kesehatan.
Bagaimana Bu Menlu?
Sehat-sehat saja, tetap fit.
Alhamdulillah sehat, tetap fit.
Iya, olahraga penting ya.
Dan juga tentu menjaga kesehatan secara keseluruhan.
Dan ini sangat penting.
Apalagi tugas Menlu menurut saya ini semakin sangat diperlukan.
Apalagi COVID-19 ini menjadi sesuatu masalah yang sifatnya itu global.
Tidak ada satupun negara bisa dikatakan tidak ada satu yang terhindar dari COVID-19 ini.
Bu Retno, tentu saja Indonesia kan selama ini memang memiliki.
Foreign policy atau kebijakan luar negeri yang khusus ya.
Bebas dan aktif.
Tapi selama COVID-19 ini pasti ada perubahan, ada arah yang baru.
Apalagi kalau kita melihat ada dua aspek yang menjadi dampak.
Bukan saja di Indonesia tapi seluruh dunia, yaitu terhadap kesehatan dan terhadap ekonomi.
Jadi diplomasi kesehatan dan ekonomi saya lihat ini semakin gencar dilakukan di seluruh dunia.
Bagaimana Bu Menlu sendiri?
Apa kira-kira ada arahan khusus?
Peran dan juga strategi khusus untuk menangani dan sudah ditangani selama COVID-19 ini?
Oke, terima kasih banyak.
Mbak Desi, jadi saya ingin mulai dari bulan even akhir Januari atau awal Februari.
Di mana para diplomat kita bekerja sama tentunya dengan kementerian lembaga yang terkait, kita melakukan evakuasi dari Wuhan.
Ratusan warga negara Indonesia harus kita evakuasi dari Wuhan.
Tentunya ini bukan merupakan tugas yang mudah melakukan evakuasi pada suatu wilayah.
Di mana warga negara kita ada di beberapa titik.
Sehingga memerlukan satu perhitungan, penghitungan yang betul-betul cermat.
Tetapi alhamdulillah sekali lagi karena kerjasama maka kita bisa lakukan.
Evakuasi ini dengan selamat dan saudara-saudara kita kembali ke rumah mereka masing-masing dalam kondisi sehat.
Tadi Mbak Desi bicara mengenai masalah bebas aktif, kemudian pandemi.
Dan tentunya hampir semua negara harus melakukan refocusing prioritas politik luar negerinya.
Nah, untuk Indonesia ada tiga hal yang menjadi prioritas saat ini selama pandemi.
Pertama adalah mengenai masalah proteksi.
Warga negara Indonesia.

Contohkan dari Wuhan, salah satu.

Tetapi saya ingin memberikan data bahwa per saat ini kita sudah melakukan evakuasi dan fasilitasi repatriasi lebih dari 155 ribu warga negara Indonesia yang berasal dari 59 negara.

yang itu dia jadinya

30 ribu paket yang sudah.

yang tetapi ini

Itu menunjukkan sebuah magnitude dari tanggung jawab yang besar yang harus kita jalankan.
Dan alhamdulillah kita bisa menjalankannya dengan baik di tengah situasi yang sangat sulit.
Dan plus lagi ada lebih dari 1.600 warga negara kita yang terkena COVID di luar negeri.
Kita melakukan pendampingan-pendampingan. Jadi this is
The first refocusing prioritas politik luar negeri.
Proteksi terhadap warga negara Indonesia memang sudah menjadi prioritas.
Tetapi menjadi lebih relevan lagi pada saat situasi sulit pandemi seperti ini.
Sorry, Bu Meli, saya potong sebentar.
Karena ini kan ada 59 negara.
Kira-kira tantangan terbesar dalam melakukan baik evakuasi maupun support terhadap WNI di luar negeri.
Yang paling berat yang selama ini dirasakan atau challenge kerjasamanya.
Connectivity yang di awal-awal sulit sekali.
Karena banyak sekali yang sudah tidak ada connectivity.
Sehingga seperti Wuhan, seperti Diamond Princess yang di Yokohama.
Kita harus melakukan evakuasi.
Dengan memang mengirimkan pesawat ke sana.
Kemudian kita harus bekerja sama dengan negara-negara dari asal.
Atau di mana warga negara kita berada untuk melakukan pengaturan.
Jadi masalah connectivity dan beberapa pembatasan yang berlaku di negara-negara tersebut.
Yang salah satunya menjadi tantangan bagi kita semua.
Sekali lagi ini bukan merupakan exercise yang mudah.
Kuncinya adalah di kerjasama.
Saya itu selalu menekankan.
Kerjasama kerjasama itu penting sekali.
Kita bisa melakukan itu.
Dan masih berapa kira-kira WNI yang ada di luar Indonesia?
Di seluruh dunia saat ini.
Yang ada di luar negeri sih banyak sekali.
Tetapi saya kira semakin ke sini sudah semakin kecil.
Sudah tidak sebanyak pada bulan-bulan Mei, Juni.
Jadi saya kira angka itu akan lebih stabil.
Dibanding dengan bulan-bulan.
Silakan prioritas berikutnya.
Aku masuk kepada refocusing prioritas yang kedua.
Yaitu diplomasi kita kita gerakkan untuk membantu pemerintah.
Mengelola pandemi ini.
Baik dari sisi kesehatan maupun dari sisi dampak sosial ekonominya.
Tadi Mbak Desi sudah menyampaikan mengenai masalah kesehatan dan dampak sosial ekonominya.
Kesehatan kita ingat di awal-awal pandemi.
Setelah kasus pertama muncul di Indonesia.
Maka diplomasi kita bergerak untuk pemenuhan kebutuhan peralatan kesehatan yang dibutuhkan pada saat itu.
Sekali lagi, tidak ada satupun negara yang siap untuk mengatasi pandemi ini.
Oleh karena itu sekali lagi kerjasama merupakan kunci.
Sehingga pada saat itu kerja kita adalah bagaimana kita memenuhi kebutuhan untuk APD.
Untuk ventilators, untuk sanitizer, untuk macam-macam.
Sampai kemudian ke obat-obatan.
Obat-obatan saya masih ingat ada bahan baku yang karena sekali lagi pembatasan.
Dia tidak bisa keluar dari negara tempat kita mengimpor.
Maka saya harus melakukan komunikasi dengan menteri luar negerinya.
Kemudian kebutuhan obat-obatan, baik Avigan dan lain-lain.
Itu harus kita kelola dengan baik.
Sehingga dapat membantu.
Pemerintah untuk pemenuhannya.
Nah, sekarang kita fokus untuk pemenuhan vaksin.
Ini juga bukan sesuatu hal yang mudah.
Dari awal secara prinsip kita terus menekankan mengenai masalah akses setara terhadap vaksin yang aman dengan harga terjangkau.
Dan kita dalam memperoleh vaksin, dalam apa namanya vaksin ini.
Kita melakukan dua pendekatan.
Pendekatan jangka pendek memang kita harus melakukan kerjasama dengan negara lain, dengan pihak lain.
Tetapi untuk jangka panjang kita sedang mengembangkan vaksin kita.
Sehingga di satu titik maka kita akan bisa memenuhi kebutuhan kita.
Negara sebesar Indonesia dengan penduduk yang besar.
Maka upaya untuk membangun kemandirian ini harus terus dilakukan.
Nah, kerjasama dengan pihak lain.
Ini kita bagi dua lagi.
Yang sifatnya bilateral dan yang sifatnya multilateral.
Jadi ini dua-duanya kita coba untuk kita lakukan berbarengan. Dalam rangka mendorong konsumsi masyarakat, pemerintah mengeluarkan program perlindungan sosial dan bantuan sosial, seperti program Keluarga Harapan, Kartu Sembako, Bansos Jabodetabek, dan Bansos Tunai. Pemerintah menyadari program perlindungan sosial dan bantuan sosial sangat diperlukan.
COVID-19. Oleh sebab itu, Presiden Joko Widodo berharap penyaluran bantuan sosial dilakukan secara efisien.
Agar tepat sasaran, tepat jumlah, tepat waktu, tepat kualitas, dan tepat administrasi.
Presiden juga meminta sejumlah lembaga seperti KPK, BPKP, dan Kejaksaan.
Dilibatkan dalam mengawasi penyaluran bantuan sosial.
Situasinya ada situasi yang tidak normal.
Yang bersifat extraordinary.
Ini butuh kecepatan.
Oleh sebab itu,
Saya minta aturan itu dibuat sesimpel mungkin, sesederhana mungkin.
Dalam program jaring pengaman sosial.
Kementerian Sosial telah mengelola program-program bantuan.
Baik secara reguler maupun khusus.
Adapun bantuan sosial reguler terdiri dari dua program.
Yaitu program Keluarga Harapan dan Kartu Sembako.
Atau bantuan pangan non tunai.
Akibat pandemi COVID-19, terdapat peningkatan target sasaran dan indeks bantuan bagi keluarga miskin dan rentan.
Sementara bantuan selama masa pandemi.
Kementerian Sosial menyalurkan paket sembako untuk wilayah Jabodetabek.
Bantuan sembako senilai Rp600.000 disalurkan selama 3 bulan.
Tak hanya bagi warga Jabodetabek,
Pemerintah juga menyalurkan bantuan sosial tunai di luar

bantuan diberikan kepada sembilan juta keluarga yang tidak menerima bantuan pkh dan program sembako

Penyaluran bantuan sosial ini diperpanjang jika semula hanya 3 bulan, yakni April hingga Juni.

Namun nilainya berkurang dari semula Rp600.000.

namun nilainya berkurang dari semula enam ratus rupiah menjadi tiga ratus rupiah perbulan

Bansos disalurkan pemerintah untuk melindungi masyarakat dari kemungkinan terjadinya resiko sosial dan untuk meningkatkan kesejahteraan masyarakat.
Agar penyaluran bantuan sosial ini tetap berjalan lancar, tentu saja perlu kolaborasi yang baik dari berbagai pihak.
Dan juga apa-apa saja bentuk kolaborasi antara pemerintah dan perbankan misalnya dalam penyaluran dana bantuan sosial.
Di studio kali ini telah hadir bersama saya Menteri Sosial Juliari Batubara dan juga Direktur Hubungan Kelembagaan dari BNI Sis Apik Wijayanto.
Pak Menteri, Pak Juliari, apa kabar? Dan juga Pak Sis.
Kabar baik.
Ini kita masih menjaga social distancing ya, lebih dari 1 meter.
Jadi ini penting sekarang karena merupakan protokol kesehatan.
Dalam masa COVID-19 ini.
Pak Juliari dan Pak Sis, mungkin yang jelas ya bantuan sosial ini sangat-sangat penting saat ini.
Apalagi karena dampak dari COVID ini sudah terasa dari segi perekonomian.
Kita banyak sekali yang terdampak dengan ya PHK ataupun dengan pendapatan mereka yang berkurang.
Sehingga saya lihat ini pemerintah juga sudah menyisihkan sebagian dengan cukup besar ya anggaran untuk memberikan bantuan sosial khusus.
Pada zaman COVID ini.
Nah, Menteri Sosial saya lihat ini memiliki peran yang sangat penting.
Apalagi dalam penyaluran bantuan sosial dan juga penanganan percepatan ya untuk membantu masyarakat.
Pak Juliari, di kementerian Anda lebih dari 100 triliun ya dikhususkan.
Ini di luar bantuan sosial biasa ya untuk menangani COVID ini.
Bulan Juli, ini bantuan ini sejak bulan April, apa apa saja yang bisa dilaporkan lah istilahnya.
Pencapaian dari segi.
Penyaluran bantuan sosial ini, Pak?
Baik, terima kasih.
Jadi memang kementerian kami ini cukup sibuk ya.
Bisa dibilang dari mulai Maret sebenarnya sampai hari ini tuh cukup sibuk.
Karena mendapatkan pekerjaan tambahan.
Yaitu kita membuat program khusus atau istilahnya bansos khusus COVID-19 ini.
Yang memang kita harus desain secara cepat.
Anggarkan secara cepat dan salurkan secara cepat.
Serba cepat lah.
Iya, serba.
Jadi tentunya Bu Desi, di luar bantuan sosial khusus ini sebenarnya bantuan sosial, program bantuan sosial yang reguler.
Seperti program Keluarga Harapan atau PKH.
Atau program bantuan pangan non tunai atau kartu sembako juga.
Masih harus tetap jalan.
Bahkan penerima manfaatnya kita tingkatkan.
Jadi selama COVID mulai Maret ya.
Mulai Maret itu untuk peserta atau penerima manfaat dari PKH itu dari 9 juta menjadi 10 juta.
Ini di seluruh Indonesia.
Ini yang reguler.
Kemudian penerima manfaat dari bantuan pangan non tunai ini naiknya cukup signifikan.
dari yang lima belas enam juta keluarga menjadi dua puluh juta keluarga

Per keluarga menjadi 200 ribu.
Itu yang reguler.
artinya ini akan tetap jalan
Yang ada COVID tanpa COVID juga tetap jalan.
Nah, starting April itu kita ada bansos yang khusus ya.
Khusus dalam arti memang presiden meminta agar desain satu program khusus yang ditujukan untuk warga yang terdampak.
Ini ada dua.
Yaitu yang pertama untuk wilayah Jabodetabek.
Ini kita memberikan bantuan dalam bentuk paket sembako.
Nilai paketnya itu 600.000 per bulan.
Tapi kita bagi dua penyalurannya.
Jadi 300 ribu, 300 ribu selama 3 bulan.
Jadi kalau satu bulan dua kali berarti selama 3 bulan itu ada 6 kali penyaluran.
Jadi sampai bulan Juni ini dua kali sebulan ya?
Dua kali sebulan dan sekarang sudah tahap terakhir, sudah tahap ke-6.
Ya.
Di luar Jabodetabek, karena kan tidak mungkin kita mengorganize pengiriman sembako keluar Jabodetabek.
Itu bantuan sosialnya sifatnya tunai.
Namun indeksnya sama, yaitu 600.000 per keluarga penerima manfaat per bulan.
Dan saat ini sudah masuk ke dalam tahap ketiga.
Jadi dua program bansos khusus ini sudah tahap terakhir.
Tahap terakhir.
Jadi khusus untuk bansos ini 3 bulan ya?
Deadline kepada kami itu 15 Juli.
Harus segera selesaikan walaupun nanti kita akan lanjutkan lagi.
Untuk khususnya DKI, berapa orang menjadi target?
Di DKI itu ada 1,3 juta keluarga.
Jadi cukup masif.
Tapi buat apa Bogor, Depok itu juga.
Jabodetabek itu 1,9 juta keluarga.
Ya memang karena penduduknya banyak ya.
Penduduknya banyak dan begini.
Kalau di kondisi normal, Bu Desi, di DKI itu penerima manfaat daripada program bansos reguler itu nggak sampai 100 ribu.
Jadi bisa dibayangkan dampak daripada pandemi COVID-19 ini, DKI saja itu tiba-tiba berdasarkan data dari DKI ya.
Itu warga yang terdampak itu 10 kali lipat daripada penerima yang reguler.
Jadi ya masif ya.
Ini kan COVID ini masih terus berlanjut.
betul betul ya
Ini setelah ini apa yang dilakukan?
Masih ada kan khusus.
Ya, jadi memang sudah keputusan Presiden bahwa kita teruskan.
Karena begini Bu Desi, jadi bantuan sosial tunai ini juga tidak hanya sifatnya seperti bantuan saja.
Tapi Presiden juga menginstruksikan kepada kami bahwa supaya ini juga meng-create satu consumption.
Ada kegiatan ekonomi.
Ada kegiatan ekonomi.
Sehingga bulan Juli.
Sampai Desember kita teruskan untuk yang sembako maupun tunai.
Namun nilainya besarannya dikurangi dari 600 ribu per bulan menjadi 300 ribu.
Tapi durasinya sampai ke bulan.
Desember. Bulan Desember ya.
Ya, karena PSBB kan juga sudah istilahnya lebih longgar.
Istilahnya new normal ya.
Sudah masuk new normal.
Tapi Pak Sis, ini kan tadi disebutkan di luar Jabodetabek itu kan lebih kebantuan langsung tunai ya.
Jadi lebih cash.
Bisa cerita sedikit mengenai peran.
Dari perbankan misalnya dalam membantu mendukung pemerintah untuk menyalurkan bantuan bantuan.
Terima kasih, Mbak Desi.
Izin Pak Menteri.
Jadi BNI sebagai salah satu bank pemerintah ya.
Ada beberapa bank pemerintah.
Ada yang terkumpul dalam bentuk himbara ya.
Itu punya komitmen sama jadi sebagai agent of development.
Nah, di situlah peran perbankan ya.
Ini selalu kita support juga program program pemerintah untuk mendukung sebagai agent of development itu.
Dan saat ini kita juga mensupport sebagai mitra pemerintah juga bahwa bagaimana penyaluran bantuan sosial itu melalui perbankan.
Seperti Bank BNI ini.
Jadi kami komitmen untuk menyalurkan bantuan sosial ini khususnya kepada masyarakat.
Dan kita juga punya agen-agen.
Yang mana juga.
Di situ juga perannya cukup sangat signifikan juga untuk menyalurkan bantuan sosial itu.
Dan selama ini, selama 3 bulan ini khususnya bagaimana?
Sudah berjalan dengan baik, Pak Sis, sesuai dengan yang diinginkan?
Yang kami sampaikan bahwa untuk PKH ya.
PKH itu Harapan ya. PKH ini program keluarga harapan.
Ini bagian penting ini dari program.
Ada PKH, ada kartu sembako atau BPNT.
Kemudian ada bantuan sosial tunai.
Dan ada program-program yang lainnya juga.
Nah, ini PKH ya.
Jadi kalau totalnya itu ada 10 juta.
Kita sudah menyalurkan 4,2 juta.
Kemudian untuk kartu sembako.
Itu totalnya dari pemerintah itu 20 ya.
Jadi cukup signifikan dan sampai dengan saat ini sudah berjalan dengan lancar.
Kerjasama dengan Kementerian Sosial, dengan BNI itu berjalan lancar.
Demikian juga bank bank lainnya juga sama ya.
Jadi kita selalu berkomunikasi dengan baik.
Dan semuanya bisa berjalan lancar lah.
Iya, bagus karena memang kuncinya apalagi dengan bantuan sosial ini kan kolaborasi ya antara berbagai macam lembaga.
Tapi tentu juga dengan pemerintah daerah.
Kita istirahat sebentar, Pak Sit dan Pak Juliari.
Tapi ada yang penting ini mengenai bukan saja penyalurannya.
Tapi apakah tepat sasaran dan juga sesuai ya dengan kebutuhan yang ada di masyarakat. Indonesia resesi. Itulah kalimat tepat.
Kuartal ketiga berada di teritori negatif. Sri Mulyani juga menyebutkan pertumbuhan negatif juga akan berlangsung hingga kuartal keempat tahun ini.
Kementerian Keuangan melakukan revisi forecast pada bulan September ini.
Yang sebelumnya kita memperkirakan untuk tahun ini adalah minus 1,1 hingga positif 0,1.
Forecast terbaru kita pada bulan September untuk tahun 2020 adalah pada kisaran minus 1,7 hingga minus
Ini artinya negatif teritori kemungkinan akan terjadi pada kuartal ketiga.
Dan mungkin juga masih akan berlangsung untuk kuartal keempat yang kita upayakan untuk bisa mendekati nol atau positif.
Sementara itu Indef menilai pertumbuhan ekonomi kuartal keempat juga berpotensi minus.
Peneliti senior Indef Eni Srihartati mengemukakan.
sisi efektivitas fiskal dan ekonomi ekonomi di indonesia
Sejumlah program perlindungan yang diluncurkan masih belum berjalan optimal.
Kontraksi ekonomi di tengah pandemi itu bukan suatu hal yang anormal.
Itu suatu hal yang sangat normal.
Semua negara mengalami.
Jadi apa namanya? Dan tidak hanya milik Indonesia kontraksi, yang membedakan Indonesia adalah respon kebijakannya.
Soalan kita bukan di persoalan moneter.
Persoalan menghadapi dan merespon pandemi ini, persoalan yang masih terseok-seok itu adalah efektivitas fiskal.
Namun Eni melihat jika ada perbaikan dari sisi fiskal, tidak menutup kemungkinan kuartal keempat 2020 akan menjadi katalis positif pendorong pertumbuhan ekonomi 2020.
Pemerintah dan tentu saja kita semua harus bekerja keras untuk memulihkan perekonomian kita.
Dan juga menjaga agar masyarakat kita tetap sehat.
Apa-apa saja ya strategi untuk memulihkan perekonomian nasional dan juga untuk mengatasi COVID-19 ini?
Tentu yang paling bisa menjawabnya adalah seorang menteri koordinator di bidang perekonomian.
Kita sudah berada di gedung Menko Perekonomian dan ditemani oleh Menko Perekonomian kita Airlangga Hartarto.
Dan banyak sekali tanggung jawab Menko kita ini.
Bukan saja Menko bidang perekonomian, tapi juga kepala dari Komite penanganan COVID-19 dan juga Komite untuk Pemulihan Ekonomi Nasional.
Dan juga macam-macam lah yang harus mau tidak mau menjadi tanggung jawabnya.
Banyak sekali harapan yang ditujukan dan ditupukan kepada Pak Airlangga.
Secara keseluruhan Pak Menko, karena ini tugas tanggung jawabnya itu paling banyak.
Merumuskan yang ratusan triliun sampai yang puluhan triliun. Ini bagaimana selama ini? Challenge yang
Challenge-nya kita yang merumuskan bukan itu sampai jutaan, sampai yang micro.
Sampai yang 2 juta sama 10.
Iya, jadi tentu challenge-nya dalam kebijakan ini kan kita sekarang punya komite PEN.
Sehingga tentu dengan komite PEN ini kita bisa mengkoordinasikan sampai ke daerah-daerah.
Sehingga ini menjadi kunci untuk pelaksanaan program ke depan.
Tapi ini bukannya tambah layer lagi. Biasanya kalau ada masalah bikin komite, ada layer-layer lagi, ini bukannya menghambat, Pak?
Komite ini kan kita mempush KLKL, semua sesuai dengan tupoksinya.
Hanya sekarang kita punya gas dan rem tadi. Kalau sebelumnya kan gas dan remnya melalui forum koordinasi.
Sehingga tentu ada tantangan daripada birokrasi.
Tetapi dengan sekarang kita bisa melakukan kalau per.
sehingga tentu ada tantangan daripada birokrasi tetapi dengan sekarang kita bisa menghasilkan kemampuan
kita bisa melakukan kalau perlu terobosan terobosan
contohnya apa saja biasanya kan kalau birokrasi ini yang justru
Terobosan-terobosan kan banyak program yang terobosan. Program misalnya program Kartu Prakerja itu terobosan.
Program bantuan presiden untuk UMKM itu terobosan. Bantuan hibah untuk pekerja ini kan terobosan.
Dan harus di.
dan itu kan harus disiapkan dan dibuat
Kan harus disiapkan.
Dan juga melibatkan berbagai aparat penegak hukum juga. Dan.
dan pertanggung jawabannya kan juga harus jelas

UMKM yang sampai level ke super mikro ini kan yang nanti rentan sekali masuk ke ini menjadi miskin. Bagaimana, Pak?
Kita kan baru meluncurkan dua hal untuk yang super mikro.
Satu, bantuan presiden dalam bentuk modal atau hibah 2,4 juta.
Dan ini ditargetkan ke tahun ini 9 juta, tahun depan bisa sampai 13 juta.
Nah, ini kemarin sudah diluncurkan di istana.
Kemudian yang kedua, KUR super mikro, jadi KUR untuk di bawah 10 juta.
Jadi kalau mereka dapat modal 2,4, maka mereka bisa melanjutkan dapat kredit dari perbankan sampai 10 juta.
Yang biasanya bunganya 19%, ini nol mereka mesti bayar sampai Desember.
Karena 19 persennya disubsidi oleh pemerintah.
Nah, kalau mereka masuk dalam kur reguler dari 10 sampai dengan 500 juta.
Itu bunganya yang 6% sampai Desember pun disubsidi oleh pemerintah.
Jadi grace period sampai Desember.
Nah, kemudian kalau mereka bisa lanjut lagi dari 500 sampai dengan 10 miliar.
Mereka disubsidi 3%, jadi cuma bayar 3%.
Nah, kemudian kalau dia 10 miliar sampai dengan.

Nah, itu pemerintah menjamin mereka untuk mendapatkan modal kerja karena diberikan penjaminan melalui PT SMI dan PT PII.
Jadi pemerintah sudah melihat ini semua ada staggeringnya, ada kenaikan kelasnya.
Dan kita harapkan ini semua menjadi sumber-sumber dari growth ya, bukan nanti sumber dari NPL ataupun kredit macet.
Mungkin terakhir Pak Airlangga, bagaimana pekerjaannya keras?
Dan ini kolaborasi, komunikasi, kerjasama selama ini dengan semua pihak bagaimana?
Saya rasa dirasakan seluruh KL ini kompak.
Dan menuju kepada tujuan yang diarahkan Bapak Presiden.
Jadi saya optimis dengan tim yang ada.
Dan kita tahun 2022 harusnya sudah Kalau bisa lebih. Mudah-mudahan bisa.
Cepat lagi. Bisa lebih cepat dari sekarang.
Ya, demikian Insight with Desi Anwar.
Kali ini langsung dari kantor Menko Bidang Perekonomian.
Jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan ya program ini di cnnindonesia.com dan juga di YouTube ya.
Jangan lupa kita juga semua harus membantu ya untuk mengurangi angka COVID dan juga supaya kita bisa hidup lebih normal lagi.
Jaga jarak, jangan lupa pakai masker, sering cuci tangan, dan tentu saja stay safe.